Berbicara soal Palestina, tentu saja kita tidak sedang hanya berbicara soal sebuah otoritas negara.
Tapi juga sebuah isu, terutama ketika konteksnya adalah Indonesia.
Palestina kemudian berkembang menjadi isu yang sangat populis dan tentu saja sangat sensitif ketika dibicarakan di Indonesia.
Yang terbaru adalah kontroversi dari kunjungan seorang pemuka agama, seorang tokoh Nahdlatul Ulama.
Kiai Haji Yahya Cholil Staquf yang kemudian menuai banyak kecaman dan kemudian juga menjadi ramai diperbincangkan di tanah air.
Saya berkesempatan untuk bertemu langsung dengan Gus Yahya, begitu saya memanggilnya, dan saya akan berbicara panjang dengan Gus Yahya.
Yahya, apa yang kemudian mendorong beliau untuk
Mau datang ke Israel dengan resiko yang tentu saja sudah diperhitungkan sebelumnya?
Terima kasih, Gus. Assalamualaikum.
Gus Yahya, sebelum ke pertanyaan pokok, ada sedikit yang menggelitik ketika kontroversi ini begitu ramai diperbincangkan.
Bahkan sebelum Gus Yahya pulang.
Nah, ketika Gus Yahya masih berada di Israel dan kemudian banyak sekali tokoh yang mengangkat.
Isu ini menjadi begitu riuh ya diperbincangkan. Apa yang Gus Yahya pikirkan ketika masih berada di sana?
Itu resiko yang sudah saya duga sebelumnya gitu.
Bahwa tindakan datang ke Israel pasti menimbulkan kontroversi, memancing kemarahan, itu semuanya sudah saya perkirakan sebelumnya.
Jadi ya saya tidak terkejut.
Bahkan sebelum saya berangkat sudah ada sejumlah tokoh.
Yang meminta saya untuk membatalkan rencana itu, tapi saya tetap berangkat.
Sehingga ya enggak apa-apa, saya anggap wajar, gitu, wajar.
Kalau sebagai Watimpres, ini kan gaduh sekali pemerintah akhirnya.
Presiden Jokowi sampai mengeluarkan statement, menteri juga mengeluarkan statement.
Tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama misalnya juga mengeluarkan statement, bahkan MUI juga mengeluarkan statement.
Terutama di pemerintahan, sebagai status Gus Yahya sebagai Watimpres.
Bisa nggak memisahkan itu?
Ya, saya di sana dengan tegas saya katakan bahwa saya datang sebagai pribadi.
Bukan atas nama Indonesia sebagai negara, bukan atas nama Nahdlatul Ulama.
Bahkan saya katakan bahwa saya melakukan ini bukan untuk Indonesia.
Saya melakukan ini bukan untuk Nahdlatul Ulama.
Saya melakukan ini untuk manusia-manusia Palestina.
Jadi.
Apakah nanti Indonesia akan mendapat keuntungan atau tidak, ya saya tidak tahu.
Apakah Nahdlatul Ulama akan mendapat keuntungan atau tidak itu di luar pertimbangan saya.
Itu sebabnya saya tegaskan saya datang pribadi karena saya tidak mau pemerintah Indonesia atau bangsa Indonesia ikut menanggung akibatnya kalau ada resiko yang negatif.
Jadi tidak mau juga NU, Nahdlatul Ulama ikut menanggung risiko kalau ada yang negatif.
Nah, upaya saya ini adalah upaya untuk mengajak atau memperkuat gerakan perdamaian di tingkat akar rumput di dalam masyarakat.
Menjadi konsensus sosial, semua orang mau perdamaian.
Kalau ini menjadi konsensus sosial bahwa perdamaian adalah aspirasi fundamental dari seluruh masyarakat.
Maka kita harapkan ini akan menjadi penentu dari.

Orang atau sosok yang Gus Yahya curhati dulu, minta pendapat dulu. Misalnya Pamanda, misalnya, Kiai Haji Mustafa Bisri misalnya. Apa waktu itu?
Ya, saya kan punya guru-guru, punya pengasuh jiwa.
Ya, sebelum saya memutuskan bersedia, saya terlebih dahulu.
Minta pertimbangan dari beliau-beliau ini, termasuk paman saya Kiai Mustafa Bisri.
Dan beliau-beliau merestui. Setelah saya sampaikan niat saya, bagaimana konteksnya persoalan yang hendak saya hadapi dan apa yang akan saya lakukan.
Dan saya malah terutama oleh paman saya diingatkan untuk menjaga niat.

Apa agenda sebenarnya pertemuan di sana itu?
Karena semua orang tahu bahwa masalah Israel Palestina itu salah satu konflik keagamaan yang paling penting, paling signifikan secara global.
Maka kemudian kami juga punya kontak dengan berbagai organisasi-organisasi Yahudi.
Termasuk yang mengundang saya.
Kali ini yaitu American Jewish Committee, AJC.
Ini adalah organisasi Yahudi internasional yang paling tua dan paling besar dan saya kira paling berpengaruh karena didirikan tahun 19.
Nah, setiap tahun dia mengadakan forum global semacam ini untuk mengundang tokoh-tokoh Yahudi dari seluruh dunia.
Nah, selama 99 tahun dia adakan forum global itu di Amerika, di Washington atau New York.
Dan 16 tahun yang lalu, tahun 2002, Gus Dur pernah menyampaikan pidato juga di forum itu di Washington.
Nah, yang ke-100 ini pertama kali mereka adakan di Yerusalem dan saya diundang di sini.
Ini merupakan platform yang memberi kesempatan kalau kita menyampaikan sesuatu di situ, maka pesan itu akan tersebar secara global.
Mendapatkan audiensi yang luas.
Nah, yang kedua.
Kita ingin melakukan engagement dengan gerakan-gerakan perdamaian di dalam Israel itu sendiri.
Karena kita juga tahu bahwa selama ini kegiatan perdamaian, gerakan-gerakan perdamaian itu juga berkembang cukup pesat di dalam Israel sendiri. Gitu.
Nah, kita ingin membangun hubungan supaya.
Ini nanti gerakan perdamaian ini juga mempunyai jangkauan yang lebih luas ya, dalam skala regional dan global.
Karena kita tahu bahwa masalah konflik Israel itu bukan hanya antara dua pihak, bukan antara Israel dan Palestina saja.
Ini menyangkut semua negara-negara di kawasan Timur Tengah.
Ini menyangkut juga concern dari seluruh dunia Islam.
Dan ini juga jelas menyangkut.

Concern kemanusiaan secara keseluruhan.
Maka untuk melakukan sesuatu terkait konflik ini.
Kita perlu membuat upaya-upaya dalam skala yang lebih luas.
Secara skala regional dan global.
Hampir sepanjang hidup diperjuangkan oleh Gus Dur.
Bagaimana menemukan solusi dari ini?
Bagaimana supaya agama ini tidak usah bermusuhan?

Atau sejumlah tokoh di Indonesia menyebut Gus Yahya itu kurang sensitif ketika memilih mendatangi undangan ini.
Karena eskalasi di sana kan sedang panas.
Ada 100, lebih dari 100 orang dibunuh tentara Israel, termasuk juga wartawan di sana.
Bagaimana Gus Yahya menyikapi hal ini?
Dianggap tidak sensitif ketika momennya.
Itu tidak ada penegasan dari Gus Yahya terkait konflik yang terjadi ketika Gus Yahya datang ke sana.
Kalau bicara soal sensitif, tidak ada waktu yang tepat untuk datang ke Israel.
Karena kekerasan.

Sehingga kalau kita pilih kapan saja waktunya, itu pasti sebelum itu ada kekerasan, ada insiden.
Nah, maka apa?
Saya berpikir bahwa kapan pun saya datang tidak akan ada bedanya.
Tidak ada jaminan saya datang di waktu yang lain.
Bahwa akan tidak memancing kontroversi, tidak ada jaminan.
Dan di samping itu, pertama ini kegiatan sudah direncanakan lama, melibatkan banyak pihak.

Karena sebetulnya saya diundang IGC itu hanya untuk acara satu.
Malam saja, malam pembukaan itu.
Tapi kemudian karena saya menjalin hubungan dengan berbagai pihak lain.
Yang merupakan gerakan-gerakan perdamaian non-government di dalam Israel.
Maka kita membangun agenda kegiatan sampai seminggu.
Sehingga banyak pihak bekerja sama di situ.
Dan itu sudah direncanakan lama, sekitar 3 bulan lebih dari saat kedatangan saya.
Nah, walaupun ada insiden semacam itu, saya tetap merasa, saya yakin bahwa pesan yang saya bawa.
Akan dipersepsikan sebagai pesan yang penting oleh audiens maupun masyarakat secara luas. Gitu.
Dan terbukti sebetulnya kalau kita lihat.
Dinamika pandangan-pandangan tentang masalah ini secara global, khusus tentang kunjungan saya itu.
Sebetulnya sebagian besar sangat positif.
Karena ini merupakan upaya yang diinginkan oleh semua pihak.
Selain menghadiri forum itu, Gus Yahya juga bertemu dengan Netanyahu. Ini kemudian.
Menjadi kontroversi yang lain dan semakin panas akhirnya kontroversi itu.
Sebenarnya siapa sih Gus yang menginisiasi pertemuan itu?
Sebetulnya itu bukan agenda yang disiapkan sejak awal.
Saya sendiri tidak mengajukan permintaan untuk bertemu, tapi saya menerima.
Ini sama seperti ketika saya bertemu dengan Mike Pence, Wakil Presiden Amerika.
Saya tidak tahu siapa yang memproses.
Tiba-tiba saya dapat pesan bahwa beliau ingin bertemu.
Dan saya bertemu begitu.
Orang kan mengasumsikan dalam tanda kutip ya, ada kemesraan ketika Gus Yahya bertemu dengan Netanyahu.
Di saat momennya yang seperti saya katakan tadi, ada momen kekerasan terjadi di Gaza.
Sebenarnya apa yang dibicarakan Gus Yahya dengan Netanyahu di sana? Ya.
Pertama soal kemesraan itu sama lah.
Kita tahu semua kalau Pak Jokowi ketemu Pak Prabowo kan mesra juga.
Ini kan soal begini-begini kan soal ya namanya juga apa namanya sopan santun pergaulan.
Ketika dengan Presiden Rivlin sebelumnya, itu lebih sifatnya lebih abstrak pembicaraannya.
Beliau malah menyinggung salah satu judul pidato saya, yaitu di Israel Council on Foreign Relations.
Yaitu yang saya beri judul Shifting Conflict to Cooperation.
Menggeser hubungan konflik menjadi hubungan kerjasama.
Dan Presiden Rivlin bicara soal itu.
Beliau setuju bahwa ini memang harus digeser ini konflik menjadi kerjasama dengan menghilangkan prasangka-prasangka dan seterusnya.
Jadi abstrak sifatnya.
Nah, Perdana Menteri Netanyahu waktu itu membawa pembicaraan ke arah harapan atau keinginan untuk normalisasi hubungan Indonesia-Israel.
Nah, saya menanggapi itu dengan mengatakan bahwa
Hubungan Indonesia-Israel ini tidak bisa dipisahkan dari Palestina.
Selama masalah Palestina tidak ada jalan keluar, sulit mengharapkan ada normalisasi hubungan Indonesia-Israel.
Kalau terjadi satu proses yang believable dan credible, proses yang bisa dipercaya dan betul-betul meyakinkan untuk perdamaian Israel Palestina.
Baru kita bisa bicara normalisasi.

Hubungan Indonesia Israel. Itu adalah pandangan saya.
Saya pribadi melihat konteks.
Hubungan-hubungan dan situasi yang ada di sini.
Walaupun saya sendiri tidak tahu kebijakan pemerintah Indonesia sendiri seperti apa.
Mungkin akan berbeda.
Tapi sekali lagi karena saya datang bukan atas nama pemerintah.
Itu adalah pandangan saya pribadi.
Ketika pertemuan itu.
Ada tidak penegasan dari Gus Yahya terkait situasi yang melingkupi juga?

misalnya kekerasan yang meningkat di gaza
Adakah perbincangan soal itu?
Ini dalam konteks soal tadi ya, soal hubungan Indonesia Israel juga.
saya katakan bahwa masyarakat indonesia sekarang dalam keadaan yang
Indonesia sekarang dalam keadaan yang
Secara emosional memiliki sentimen sangat negatif kepada Israel.
Karena insiden-insiden yang baru saja terjadi.
Nah, tentu dari pihak Perdana Menteri juga membuat pembelaan-pembelaan ini itu.
Rasionalisasi dan sebagainya.
Tapi menurut saya sih ya ini akan menjadi diskusi yang tidak ada ujungnya.
Yang paling penting dalam hal ini adalah.
yang paling penting dalam hal ini adalah
Tidak mengabaikan perjuangan diplomatik tanpa kekerasan.
Dulu kita ini sebelum berhasil secara sempurna mengukuhkan kemerdekaan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kita juga berunding dengan Belanda.
Berkali-kali kita berunding.
Sampai kemudian kita berhasil meraih kemerdekaan secara penuh.
Karena kemerdekaan satu negara itu
Tidak hanya klaim sepihak, ini soal legitimasi internasional.
Nah, ini yang perlu perjuangan diplomatik.
Yang sabar dan tidak hanya mengedepankan kekerasan.
Ada gerakan mainstream.
Kalau kemudian gerakan berbicara soal Palestina di luar gerakan ini.
Itu dikatakan sebagai penyimpangan.
Misalnya kan selama ini kita kenal gerakan itu gerakan boikot.
Marah, kemudian memutuskan hubungan diplomatik, dan macam-macamnya.
Nah, kehadiran Gus Yahya itu kan dianggap di luar gerakan mainstream itu.
Saya menganggapnya sebagai gerakan people to people.
Seberapa efektif sebenarnya, Gus, untuk berbicara dengan masyarakat?
Bukan ke pemerintahnya, tapi ke masyarakat.
Pertama bahwa realitasnya memang tidak mudah.
Realitasnya tidak mudah. Ini adalah
Realitas konflik yang punya background sejarah panjang sekali berabad-abad.
Yaitu bahwa kelompok-kelompok agama ini masing-masing cenderung mempunyai persepsi permusuhan kepada kelompok agama yang lain.
Dan kita tahu bahwa akhir-akhir ini juga tumbuh di lingkungan setiap agama.
Kelompok-kelompok yang membangun ideologi keagamaan dengan agenda supremasis.
Kepengen agamanya menang sendiri.
Membasmi agama-agama yang lain.
Muncul di semua agama.
Nah, inilah masalah besar yang dihadapi oleh peradaban kita hari ini.
Maka ini juga yang hampir sepanjang hidup diperjuangkan oleh Gus Dur.
Bagaimana menemukan solusi dari ini.
Bagaimana supaya agama ini tidak usah bermusuhan?
Tidak menjadi sumber problem konflik.
Tapi justru kita cari fungsi agama untuk menemukan solusi konflik.
Kalau tidak berupaya mencapai perdamaian akan dihukum oleh masyarakatnya.
Ini yang kita harapkan nanti merubah perilaku dari pemerintah-pemerintah negara ini di meja perundingan.
Apa yang kemudian membuat Gus Yahya yakin?
Ketimbang mendekati pemerintahannya.
Seberapa efektif strategi ini untuk mengubah kebijakan dan politik di internal negara Israel sendiri?
Saya juga katakan kepada teman-teman Yahudi di sana bahwa
Bukan hanya mindset umat Islam yang harus berubah.
Mindset Yahudi harus berubah.
Mindset pemerintah Israel harus berubah.
Kalau tidak berubah, tidak akan ada gunanya.
Orang Yahudi tidak harus mengembangkan wawasan bahwa
Bukan lagi memandang dirinya sebagai bangsa paling mulia di antara umat manusia.
Supaya tidak menimbulkan permusuhan.
Jadi ini semua adalah problem mendasar dari hubungan kemanusiaan kita.
Yang belum menemukan solusi sejak berabad-abad.
Kalau kita teruskan konflik ini,
Apa masa depannya? Apakah mungkin Palestina atau Arab bisa menghapus?
Negara Israel dari muka bumi.
Apakah Israel bisa mengalahkan Palestina, menghancurkan Palestina?
Dan mengalahkan seluruh dunia Arab. Tidak mungkin.
Salah satu end game dari konflik ini.
Kalau tidak dihentikan, kalau tidak ada ditemukan arah yang lain.
Satu-satunya endgame adalah kehancuran bersama.
Israel tidak bisa kalah, tapi dia tidak bisa menang.
Yang bisa dia lakukan adalah membawa seluruh kawasan hancur bersama-sama dengan Israel.
Itu yang salah satu-satunya end game dari konflik.
Nah, sekarang kita mau pilih apa?
Saya katakan bahwa saya pilih perdamaian.
Apa pun keberatan yang ada di dalam diri saya.
Makanya saya menawarkan konsep rahmah.
Karena rahmah ini bukan soal perasaan, rahmah ini sikap.
Kita bisa sakit hati, bisa pedih sekali.
Tapi kita tetap bisa pilih rahmah.
Ini saya kira bisa menjadi platform moral.
Yang sebetulnya merupakan ya.
Ikhtiar saya untuk melanjutkan konstruksi pemikiran yang pernah dilontarkan oleh Gus Dur 16 tahun yang lalu.
Bahwa di dalam konflik Palestina ini diperlukan elemen baru dari sekedar aspek militer dan politik yang selama ini dilibatkan.
Dan terbukti gagal.
Karena hanya melibatkan elemen politik dan militer.
Gus Dur mengatakan perlu elemen baru, yaitu elemen moral agama.
Nah, saya berpikir bahwa mungkin kita bisa gunakan satu elemen keagamaan yang paling transendental.
Yang bisa diterima oleh semua agama.
Nah, ramah itu adalah moral inti di dalam Islam.
Dan saya yakin juga menjadi moral inti dari semua agama.
Nah, kalau kemudian dengan konsep ini kita bisa mengajak.
Kalangan umat beragama.
Pemimpin-pemimpin agama semuanya bergabung, berkonsolidasi, memperkuat gerakan untuk menuntut perdamaian.
Siapa tahu ini akan menghasilkan sesuatu yang berarti di masa depan.
Selama ini Israel dan Palestina itu kalau berunding.
Yang berunding kan pemerintah.
Dan pemerintahnya itu karena dia takut kalau sampai rugi.
Dan kemudian kalau rugi dia akan kehilangan dukungan politik dari rakyat.
Maka.
Mereka tidak berpikir untuk solusi.
Mereka lebih berpikir mencari keuntungan dari perundingan itu.
Bahkan ketika kesepakatan ditandatangani.
Dan kemudian belakangan dipikir-pikir kok rugi kalau begini.
Ya mereka dengan gampang saja kemudian secara sepihak melepas komitmen dari perundingan.
Sudah ada berapa kesepakatan dibuat dan berapa yang gagal.
Karena pihak-pihak ini begitu saja meninggalkan komitmen.
Kalau kemudian aspirasi tentang perdamaian begitu kuat.
Sehingga pemerintah masing-masing kalau tidak berupaya mencapai perdamaian akan dihukum oleh masyarakatnya.
Ini yang kita harapkan nanti merubah perilaku dari pemerintah-pemerintah negara ini di meja perundingan.
Kritik bukan hanya muncul dari tanah air.
Bukan hanya kalangan politisi atau agamawan di Indonesia.
Tapi juga dari orang-orang yang ada di Palestina.
Misalnya PLO, Hamas kemudian juga memberikan rilis yang menyesalkan kedatangan Gus Yahya.
Dan mereka khawatir ini menjadi justifikasi dari gerakan atau tindakan kekerasan yang dilakukan Israel.
Bahwa dalam tanda kutip bisa diterima oleh entitas Islam yang disematkan pada sosok Gus Yahya.
Gus Yahya melihatnya bagaimana?
Ya, pertama lagi-lagi ya.
Israel itu kompleks, ada pemerintah, ada masyarakat.
Dan saya menyaksikan sendiri di sana itu bahwa gerakan perdamaian itu semakin berkembang.
Di sana. Dan para aktivis perdamaian ini juga tidak setuju dengan yang dilakukan pemerintah Israel terhadap Palestina.
Mereka juga ikut mengecam apa yang dilakukan oleh pemerintah Israel terhadap Palestina gitu.
Nah, saya bisa mengerti bahwa entitas-entitas politik di kalangan Palestina sendiri.
Punya persepsi mengenai kunjungan saya ini berdasarkan kepentingan-kepentingan politik masing-masing. Gitu.
Nah, tapi lagi-lagi ya.
Ini adalah upaya untuk menggalang.
Aspirasi perdamaian di kalangan masyarakat.
Termasuk kepada rakyat Palestina sendiri.
Rahmah itu harus datang dari semua pihak.
Nah, jelas bahwa banyak rakyat Palestina sakit hati dengan apa yang selama ini dilakukan oleh Israel.
Saya sendiri sakit hati. Gitu.
Tapi lalu mau apa kita sesudah ini?
Kita mau mencari apa sesudah ini?
Apakah akan terus berupaya membalas dendam?
Terus tiap hari meluncurkan roket ke wilayah Israel yang jarang kena orang juga sebetulnya.
Ataukah kita apa namanya, mari kita berupaya cari perdamaian itu.
Berupaya supaya konflik ini berhenti.
Rupanya supaya tidak ada lagi orang harus sakit, harus mati hanya gara-gara ini.
Apa pun yang harus kita lakukan, itu saja.
Ya, demikian wawancara saya dengan Kiai Haji Yahya Cholil Staquf terkait kontroversi yang berkembang di tanah air terkait kunjungan beliau ke Israel.
Kita tunggu bagaimana kontroversi ini akan terus berkembang atau kemudian membawa hal yang lebih positif ketika kita berbicara soal perdamaian di Palestina.